Ustadz boleh minjem gitar gambusnya?
Rusak nih.
Muka lu juga bisa gue petik.
Gue pinjam ya.
jangan canceng ceng ya entar jebol
Kalau dinodai oleh warna merah.
Ya benang itu akan menjadi merah.
Tapi akan sulit mengembalikan ke warna putih aslinya.
Tidak perlu mengembalikan ke warna aslinya.
Biarkan benang yang sudah berwarna itu.
Bisa dirajut menjadi kain.
Dan kain yang berwarna itu.
Ibarat pengalaman hidup manusia.
Yang telah melewati perjalanan waktu.
Aduh, rindu sama suara dia.
Cakep lu, Ang. Iya tuh, baju dari Abah. Abah, Abah.
Ini siapa yang azan ya? Suara nanti meni merdu pisan. Nggak biasanya, eh. Iya. Suara siapa ya?
Ajan kayak begini langka suaranya begini nih. Penasaran juga. Tom.
Ke masjid yuk. Enggak ah, lu aja Pak deh. Gue juga yakin April nggak bakalan ke masjid.
Eh, Tom, kalau mau ke masjid mah tuh jangan mikirin perempuan. Yang harus ada di pikiran kita tuh Allah.
Lagi lagu lu, Ang. Gue juga masih inget ya. Lu berubah gini juga gara-gara Fatin kan?
Eh, lu juga, Pi. Lu juga tobat gara-gara pengen mati lu. Lagu lu pada berdua.
Yuk ya, ke masjid ah. Kita doain aja mudah-mudahan si Tommy teh dapat taufik dan hidayah. Yuk.
Tahu. Mati, mati, mati, mati. Pasrah gue mah udah. Taufik dan Hidayah.
Merdu banget ya suara azan Ustadz Gambus. Iya, sudah lama kita tidak dengar suara azannya beliau.
Tante, mau ke masjid gak? Sholat maghrib berjamaah.
Gue yakin April nggak ke masjid.
Mumpung semua pada ke masjid.
Ini kesempatan gua.
Buat nyusup ke asrama putri.
Untuk nemuin si April.
Bukannya ke masjid.
Malah manjat tembok.
Nah, lu sendiri nggak ke masjid?
Memangnya lelaki gak ada halangan?
Sial banget gua.
Kemari bukan ketemu April.
Malah ketemu elu.
April gak ada.
Mau saya teriakin?
Nggak usah pakai teriak.
Gue bisa pergi sendiri, ya.
Umi gak denger suara gambusan.
Pasti Gabus sedang menghibur para santri.
Santri juga kan.
Dari sentuhan seni yang.
Fatin juga pasti di sana nih, Bah.
Gak usah lah.
Biar kita di sini aja.
Apakah masih peka?
Nah, dengan suara pelan dan halus.
Semakin pelan terdengar.
Semakin terasa lembut di hati.
Irama gambusannya itu.
Yang meresap harmoni.
Dalam kalbu ini.
apa melihat lelah
takde supaya yacht yang berhasil

Cowok duduknya di sebelah sana.
Kamu gak denger ya?
Duduknya cowok di sebelah sana.
Ustadz meni keren pisan mainnya ya.
Biasa aja, Faang.
Antum belum tahu sih.
Ustadz Gambus ini dosen musik yang paling terkenal sampai Mesir.
Sampai musisi Turki itu aja kalah sama Ustadz Gambus.
Saya itu ke Mesir.
Nggak lewat Turki.
Pak Ustadz boleh minjem gitar gambusnya?
Rusak nih.
Muka lu juga bisa gue petik.
Gue pinjam ya.
jangan rencan rencan ya
Ntar jebol.
Ah. Eh, eh.